Keren banget kameranya kok. Untuk susternya sendiri warga mana, Bu?
Wonogiri, Jawa Tengah. Wonogiri.
Malam ini mau dibawa pulang atau bagaimana? Iya, mau dibawa pulang.
Sama pihak keluarga.
Ibu mohon maaf, namanya siapa?
Oke,
Dapat bikin
Untuk suster sendiri warga mana, Bu? Wonogiri, Jawa Tengah. Wonogiri. Malam ini mau dibawa pulang atau bagaimana? Iya, mau dibawa pulang. Mau dibawa pulang langsung sama pihak keluarga. Dan anaknya susternya nolongin.
Ini sekarang kondisinya masih di kamar mandi atau sudah Masih di kamar mandi semua. Masih di kamar mandi. Iya. Nempel semua ya, Bu? Iya.
masih di kamar mandi
masih di kamar mandi semua
lempel semua ya